Penyandang tunanetra identik dengan profesi tukang pijat.
Ini karena tidak banyak pelatihan yang inklusif dan ramah terhadap mereka yang tidak mampu melihat.
Profesi itu pula yang ditekuni Ernawati selama hampir 2 dekade.
Namun pandemi COVID-19 memaksa Erna harus turun ke jalan menjadi pengamen.
Berdampak banget karena saya selain mijit kan mijit kan pasien berkurang.
Jadi saya harus turun ke jalan. Jadi.
Dengan jual suara ya mungkin saya mendapatkan uang untuk bayar kontrakan, untuk makan, kebetulan untuk bayar sekolah anak. Ya ini juga panas ini.
Berbekal informasi dari rekan di komunitas tunanetra,
Erna bersama suaminya yang juga seorang penyandang tunanetra.
Belajar Menyeduh Kopi yang diselenggarakan Blind Cafe Community pada hari Minggu.
Selain bisa menikmati kopi enak, ia juga ingin memiliki kedai kopi.
Bagi Ernawati, menyeduh kopi merupakan pengalaman baru baginya.
Itu dengan tenaga, kalau bikin kopi ya enggak.
Kalau pijat itu ya otomatis harus pakai tenaga gitu kan.
Otomatis kita, ya tapi kita juga, mijit juga tidak saya lupakan.
Karena itu ilmu dan bisa bermanfaat buat orang lain juga.
Selain Ernawati, ada juga Cynthia Cempaka Dewi.
Ia adalah salah seorang peserta pelatihan yang menderita low vision.
Namun hal itu bukan menjadi persoalan dalam meracik kopi.
Karena baginya, ada indera lain yang bisa digunakan.
Tidak hanya peserta pelatihan saja yang menghadapi tantangan.
Pelatihnya pun mengalami hal yang sama.
Menurut Ahmad Nur, peserta dengan kebutuhan khusus harus dilatih dengan pendekatan yang berbeda.
Tergantung dari kebutuhan khusus mereka.
Yang paling susah sebenarnya difabel ya.
Difabel itu dia punya kekurangan yang secara fisiknya itu antara tangan ya, tangan dan kaki.
Alat inderanya itu susah untuk digerakkan.
Tangannya untuk susah untuk digerakkan.
Tapi kalau tunanetra, mereka masih bisa menggerakkan tangannya secara normal.
Sehingga mereka bisa meraba.
Meraba suatu bentuk.
Sehingga mereka prosesnya lebih cepat.
Kalau difabel itu membutuhkan waktu yang lebih dua kali.
Lipat daripada tunanetra.
Saat pertuangan tuangan pertama.
Ahmad yang menyandang status sebagai mantan napi atas kasus narkoba ini.
Punya motivasi sendiri dalam memberikan pelatihan bagi penyandang disabilitas.
Ini dilakukan sebagai bentuk pelatihan agar ia mampu meningkatkan kepercayaan dirinya kembali.
Saya sendiri orang-orang yang berkebutuhan khusus.
Kalaupun secara fisik saya normal.
Tapi saya secara mental saya terkikis juga.
Kalau mereka bisa berkarya seperti ini, insya Allah mereka nggak
Dipandang sebagai orang yang terasing.
Jadi mereka bisa berbaur terhadap orang-orangnya normal juga.
Dan mereka bisa diterima.
Seperti halnya saya. Saat ini.
Menyeduh kopi menjadi kopi yang enak memang butuh skill khusus.
Tapi bagi Ahmad, siapa pun dengan segala kekurangannya bisa menjadi barista handal.
Syaratnya adalah kemauan besar untuk menciptakan kopi enak agar kelak bisa membuka lapangan kerja.
Irina Wardani, Septiadi Pradana, Tangerang Selatan.